Anggota DPRD DKI Jakarta dari fraksi Gerindra, Prabowo Sunirman mengapresiasi sikap ini.
Emil Rustam Effendi dengan mundur dari jabatannya sebagai Wali Kota Jakarta Utara.
Prabowo menilai sikap Gubernur DKI Basuki Cahayapurnama atau Ahok kurang tepat.
Dalam berkomunikasi dengan bawahannya.
Padahal Rustam adalah salah satu pegawai yang loyal terhadap Ahok.
Ada yang lebay, jadi ini kan atasan dan bawahan.
Di mana pada saat atasan menegur anak buahnya dengan cara yang tidak etis.
Mungkin anak buahnya merasa tersinggung.
Itu saja masalahnya.
Jadi menurut Bapak cara Ahok salah?
Ya, cara berkomunikasinya tidak pas lah gitu kepada anak buah.